RSUD Saiful Anwar Malang pada Minggu terus dipadati sejumlah orang untuk mencari anggota keluarga mereka yang menjadi korban tragedi Kanjuruhan.
Suara tangis pecah seketika begitu sejumlah keluarga memastikan foto jenazah yang dicetak para relawan ini adalah anggota keluarga mereka.
Satu persatu jenazah kemudian diserahkan ke pihak keluarga untuk dimakamkan.
Hingga Minggu sore, Budi bersama Sri Andayani, warga Tumpang, Kabupaten Malang, masih terus mencari keberadaan keponakan mereka, Rio.
Dengan berbekal informasi dari pihak desa, keduanya mendatangi kamar jenazah RSUD Kanjuruhan Malang.
Namun, keduanya meyakini jenazah itu bukanlah keponakan mereka.
Dengan sedikit harapan, pencarian keduanya berlanjut ke UGD rumah sakit.
Katanya Informasi dari desa itu katanya di sini ada dari Tumpang ya, Mbak ya. Terus?
Terus setelah dicek?
Ini mau ngecek ke UGD, Pak. UGD.
Sementara itu, hingga Minggu sore, total 20 jenazah di RSUD Kanjuruhan telah berhasil teridentifikasi.
Muhammad Rian, salah satu korban luka yang dirawat di RSUD Kanjuruhan,
Merasa sangat bersyukur.
Dirinya berhasil selamat dari kerusuhan di Stadion Kanjuruhan yang menelan ratusan korban jiwa.
Meski kini ia harus mengalami patah tangan kanan.
Hingga kini, Rian yang kala itu ikut menonton laga bersama sang kekasih.
Juga masih belum tahu di mana keberadaan kekasihnya kini.
Rian tidak sadarkan diri setelah terjatuh dari tangga tribun.
Dari atas.
Udah nggak sadar.
Sudah sampai sini.
Pacarnya nggak tahu.
Padahal ke sana berdua sama pacar.
Hingga Minggu, korban luka ringan maupun berat di RSUD Kanjuruhan berjumlah 91 orang.
Pada Minggu pagi,
Menko Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Muhadjir Effendy bersama Gubernur Jawa Timur.
Kofifa Indar Parawansa.
Menjenguk korban di RSUD Kanjuruhan Malang.
Menteri PMK Muhadjir memastikan seluruh korban kerusuhan pasca pertandingan sepak bola Arema FC.
Melawan Persebaya akan menerima bantuan dari pemerintah daerah dan pemerintah pusat.